Saudara, seorang perempuan parubaya menusuk penjaga toko pakaian hingga tewas di kawasan Jalan Borobudur, Kelapa II, Kabupaten Tangerang.
Pelaku beralasan sakit hati karena kata-kata korban.
Apa sesungguhnya penyebab pelaku tega menusuk korban?
Simak penelusuran jurnalis Kompas TV Dian Silitonga.
Kemudian cakar-cakaran, lalu pelaku menuju mobilnya mengambil sebuah samurai atau sebuah besi yang bentuknya samurai.
Kemudian langsung menusuk korban.
Jadi namanya kakak kaget juga kan, kita kan ngomong baik-baik.
Oh Ibu, sendalnya lepas ya Bu, dia langsung nggak terima.
Jelang Hari Raya Lebaran, ada keluarga yang mesti kehilangan kerabatnya.
Nyawa seorang perempuan di Kabupaten Tangerang, Banten melayang.
Agar melepas alas kaki saat hendak masuk ke dalam toko yang sedang ia bersihkan.
Emosi tersulut, senjata tajam bertindak.
Lengkapnya, ikuti penelusuran saya.
Awal April lalu, warga di kawasan Jalan Borobudur, Kelapa II, Kabupaten Tangerang, Banten dikejutkan oleh penusukan terhadap RA, seorang penjaga toko pakaian.
Setelah menusuk korban, perempuan tersebut hendak melarikan diri.
Tapi warga sekitar TKP bersama warga yang melintas berusaha menghalangi.
Dalam video yang sempat viral di media sosial, pelaku sempat mengacungkan senjata tajam pada warga.
Tidak ada. Benar, 1 kali 24 jam kita berhasil mengamankan pelaku.
Guna mencari tahu kejadian sebenarnya, saya mendatangi tempat.

Tangerang, Banten. Dan informasinya di tempat ini.

Dian, informasinya korban ini sedang menjaga sekaligus juga membersihkan ruko atau toko pakaian milik kerabatnya.
Saya akan mencoba bertanya kepada warga sekitar yang kemungkinan mengetahui pasti atau melihat langsung bagaimana peristiwanya.
Beberapa warga yang saya temui di sekitar TKP tidak mengetahui pasti kejadian tersebut.
Meski mendengar suara ribut, tapi mereka mengaku tak berani mendekat karena tak mau terlibat.
Penusukan mbaknya tahu? Enggak. Karena kan kehalang mobil juga ya, jadi nggak kelihatan pastinya. Paling Mbak bisa tanya ke yang sampingnya tuh, toko baju sampingnya. Tadi saya udah ke warung Madura sama toko bubur.
Juga bilangnya nggak lihat gitu. Jadi maksud.
Berdasar keterangan polisi, pembunuhan berawal saat tersangka DN hendak melihat-lihat baju di toko yang dijaga korban RA.
Karena sedang mengepel lantai, RA meminta DN melepas alas kaki.
Namun, DN menolak dan meninggalkan toko.
Tersangka kembali mendatangi korban lantaran mendengar korban berkata kasar.
DN tersinggung, cekcok hingga perkelahian antara kedua perempuan ini pun terjadi.
Berikutnya, DN mengambil sajam ke dalam mobilnya lalu menusuk korban RA.
Kemudian karena pelaku disuruh lepaskan sendal oleh korban, pelaku tidak mengindahkan.
Pelaku meninggalkan toko korban, lalu pelaku mendengar ada kata ya.
Sehingga pelaku kembali menghampiri korban bertanya apa maksudnya.
Sehingga terjadi percocokan, kemudian cakar-cakaran, lalu pelaku menuju mobilnya mengambil sebuah samurai atau sebuah besi yang bentuknya samurai, kemudian langsung menusuk korban.
Polisi menyebut alasan pelaku melakukan penusukan lantaran sakit hati.
Ditegur korban dan klaim adanya kata kasar korban pada pelaku.
Baru-baru ini kami mendatangi rumah korban.
Kami bertemu anak tunggal korban dan Yesi Ariska, adik kandung korban.
Suasana duka masih menyelimuti wajah keduanya.
Sang kakak baru 2 minggu membantu menjaga tokonya di Jalan Borobudur, Kabupaten Tangerang.
Korban sendiri memiliki toko di Jakarta.
Selama bulan puasa doang. Biasanya kakak kan jagain yang di pasar.
Kalau di pasar dia yang ngurusin. Kalau di Borobudur kita biasanya kan ada karyawan juga.
Jadi kakak jarang di situ. Cuma bantuin sebentar aja.
Baru 2 minggu, baru nyampe 2 minggu.
Terkait penyebab cekcok berujung penusukan terhadap korban.
Yesi menyangkal tuduhan yang menyebut sang kakak mengeluarkan kata kasar.
Yesi menyebut pelakulah yang justru berkata kasar hingga memicu percekcokan.
Keluar masuk lagi ke toko saya yang sebelah, yang menjaga itu kakak.
Kakak kan posisi masih pagi, baru habis ngepel, lantai kan masih basah.
Jadi kakak kan lagi duduk pas pembunuh itu mau masuk.
Kakak ngomong gini, "Maaf Ibu, sendalnya dilepas ya Bu ya."
Dia langsung melotot ngeliat kakak tuh, marah-marah.
Belum tahu lu siapa gua katanya kan.
Di mata keluarga, korban memiliki karakter keras namun sangat baik hati.
RA dikenal sebagai orang yang mudah bergaul dan memiliki banyak teman.
Sebenarnya emang orangnya keras ya, Mbak, ya.
Semua teman-temannya pada nangis-nangis nggak terima itu.
Dia jualan di Jakarta aja, pada sok semua orang-orang dengar.
Bergaulnya itu pintar banget dia bergaul.
Saya sampai sekarang masih trauma saya, Mbak.
Saat ini pihak keluarga hanya berharap pelaku dapat dihukum.
Yang setimpal dengan perbuatannya.
Akibat perbuatannya menghilangkan nyawa orang tanpa tedeng aling-aling.
Pelaku dijerat pasal 338 KUHP tentang pembunuhan.
Yang ancaman hukumannya maksimal 15 tahun penjara.
Lantas, mengapa hanya gara-gara emosi sesaat pelaku tega menghabisi nyawa korban?
Ikuti ulasannya bersama para ahli.